Sejumlah mahasiswa Papua membacakan aspirasi menolak rencana pembentukan daerah otonomi baru di Papua di Jayapura.
Aspirasi penolakan DOB ini disampaikan langsung Ketua BEM Universitas Cendrawasih Salmon Wantik.
Dalam diskusi dengan anggota Komisi 1 DPR RI Dapil Papua, Yan Permenas Mandenas.
Selain penolakan terhadap DOB, mahasiswa juga menolak Otsus Jilid 2 Papua.
otsus jilid ii atas perubahan
Lapisan masyarakat Papua menolak dengan tegas produk Jakarta tentang pemekaran daerah otonom baru di atas tanah Papua.
Kami rakyat Papua menolak dengan tegas atas perubahan Undang-Undang Otonomi Khusus Nomor 2.
Tahun 2021 atas
kami rakyat papua menyesal kepada negara indonesia segera tarik tujuh ratus enam puluh tujuh

Indonesia segera tarik 76 627 militer organik dan non-organik.
Dari berbagai daerah konflik, yaitu Nduga, Intan Jaya, Oksibil, Maibrat, Yahukimo, Puncak Jaya, dan pada umumnya Papua, yang sudah dikirim dalam skala.
Anggota DPR RI Yan Mandenas menilai aspirasi yang disampaikan para mahasiswa merupakan suatu dinamika politik.
Dalam tahap pengambilan kebijakan oleh pemerintah dan DPR.
Dari segi ekonomi, pembentukan daerah otonomi baru di Papua akan banyak mendatangkan keuntungan bagi rakyat Papua.
Ya, saya pikir dinamika masyarakat kan sah-sah saja.
Pro kontra ya itu boleh-boleh saja.
Tapi kan kembali kepada kebijakan pemerintah dalam bagaimana bisa mempercepat pembangunan kesejahteraan masyarakat di Papua.
Jadi silakan-silakan saja, itu kan haknya adik-adik mahasiswa dan para aktivis.
Pemerintah dan DPR punya kewajiban untuk mendengar dan menampung aspirasi.
Tapi tidak semua aspirasi bisa diputuskan dalam pengambilan keputusan antara pemerintah dan DPR.
Karena ada pertimbangan.
Yan mengapresiasi aspirasi mahasiswa dalam forum dialog tersebut.
Dan selanjutnya akan membawanya dalam pembahasan terkait DOB Papua dan implementasi revisi Undang-Undang Otsus.
Yan menambahkan, pembentukan DOB merupakan upaya untuk meningkatkan pergerakan ekonomi masyarakat.
Serta mendekatkan komunitas antara pemerintah pusat dan daerah Papua.
Tika Baremau, Indra Setiawan, Jayapura, Papua.